Kita ke informasi lain, dua jenazah korban tewas akibat kebakaran yang menghanguskan ratusan rumah di Taman Kota Kembangan, Jawa Barat berhasil dievakuasi.
Namun sementara itu, dua petugas pemadam kebakaran sempat terjebak dan bahkan terbakar.
Ratusan rumah di kawasan Taman Kota Kembangan, Jakarta Barat ludes terbakar Kamis malam.
Padatnya permukiman membuat petugas pemadam kebakaran kesulitan untuk menembus titik api yang berada di tengah permukiman.
Sempitnya jalan masuk membuat dua orang petugas pemadam terjebak di dalam rumah yang terbakar.
Namun, beruntung keduanya masih sempat menyelamatkan diri keluar.
Puluhan unit pemadam kebakaran akhirnya berhasil menaklukkan si jago merah 3 jam kemudian.
Dua korban tewas ditemukan terjebak di bawah tangga salah satu rumah.
Dua korban yang merupakan ibu dan anak ini langsung dibawa ke Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo, Jakarta untuk diotopsi.
Sementara itu, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan yang mengunjungi
Lokasi kebakaran Jumat pagi mengatakan bantuan akan segera didistribusikan kepada para korban.
Saat ini Sudin sudah menyiapkan pakaian, termasuk juga seragam untuk anak-anak.
Karena anak-anak hari Senin besok akan sekolah.
Ada sebagian harus mengikuti ujian nasional.
Sebetulnya SD itu tidak ada UN, kalau SD itu adanya ujian.
Nah, mereka ada ujian hari Senin, kita akan bantu, kita akan fasilitasi.
Dan nanti kita akan atur.
Kalau perlu anak-anak yang ujian hari Senin besok ditunda dulu ujiannya.
Saat ini penyebab kebakaran masih diselidiki.